Kenapa kita berhenti di sini?
Berisik sekali kau, Bu.
Perhatikan itu baik-baik.
Apa yang harus diperhatikan?
Cepat bawa aku pergi dari sini.
Kamu mau pergi begitu saja?
Kamu mau menjadi penjahat?
Atau kamu mau menjadi buronan karena sudah membunuh seorang?
Kalaupun dia selamat.
Lakukan? Nawangsi, maafkan aku.
Tolong saya.
Cepat bawa dia.
Nawangsi, kamu di mana?
Siapa yang menyuruhmu untuk menabraknya?
Tenang, Ando. Tenang. Pasti.
Nawangsi.
Nawangsi, kamu di mana, Nawangsi?
Kamu pasti mau bermain-main kan denganku?
Kamu pasti bersembunyi kan?
Kamu pasti bersembunyikan di suatu tempat.
Aku menyerah, Nawangsi.
Keluarlah dari persembunyianmu, Nawangsi.
aku rindu padamu nawangsi
Kenapa kita berhenti di sini?
Berisik sekali kau, Bu.
Perhatikan itu baik-baik.
perhatikan itu baik baik
Ayo harus diperhatikan.
Cepat bawa aku pergi dari sini.
Oh, kamu mau pergi begitu saja?
Kamu mau menjadi penjahat?
Kamu mau menjadi buronan karena sudah
Kalaupun dia selamat.
Apa kamu bisa mengelak bahwa
Kamu tidak bermaksud untuk mencelakainya.
Aku tidak mengerti.
Kamu bawa saja salah satu jasad itu.
Jasad korban kebakaran tidak mungkin dikenali.
Tapi bagaimana caranya?
Bagaimana caranya agar orang-orang percaya?
Bahwa jasad yang kubawa itu adalah jasad Lawangsi.
Aku mengerti.
Siapa lagi itu yang datang?
Kenapa belakangan ini banyak tamu yang datang ke tempat tinggal?
Mau apa kamu ke sini? Jelaskan padaku.
Kamu datang ke sini untuk menemui Bopo.
Sama kamu, Sinta, ayo.
Apa yang sudah kamu lakukan kepada Nawangsi?
Tolong bantu aku.
Dasar anak bodoh kamu.
Cepat bawa kereta kuda ini ke belakang gua.
Sudah siapkah saudara?
Kita akan segera mengambil pusaka terakhir yang kita butuhkan.
Ya, aku selalu siap.
Dendam kita akan terbalaskan.
Sekian lama kamu datang kepada Bopo.
Dan sekarang yang ingin kamu katakan adalah kamu menyembunyikan mayat.
Itu bukan mayat Bopo.
Nawangsi belum mati.
Dasar perempuan jahat kamu.
Sikapmu sama seperti biungmu.
Meskipun dulu Bopo seorang penjahat.
Tapi Bopo tidak pernah membunuh orang yang tidak bersalah.
Bopo kecewa kepadamu.
Jadi Bopo merasa bangga?
Bopo merasa tidak pernah membunuh.
Orang yang tidak bersalah.
Itu menurutmu, Bopo.
Tidak ada orang yang dibunuh merasa dirinya bersalah.
Berani kamu menyangka Bopo?
Kurang ajar kamu!
Apa hakmu melarangku?
Apa hak Bopo berpikir seperti itu?
Bopo telah melantarkan aku dan Mas Aryo.
Bertahun-tahun di dalam rumah.
dalam rumah gubuk yang jelek
Bopo melarang aku untuk bertemu dengan Biung.
Aku tidak pernah.
Memiliki ingatan bahagia dengan Bopo.
Bopo tahu kenapa?
Itu karena aku memang tidak memilikinya.
Seandainya aku bisa bertukar peran.
Dengan orang lain.
Dengan senang hati aku akan menukarnya.
Memang sudah lama kita tidak bertemu.
Tapi untuk pertama kalinya.
Aku merasa memiliki seorang bopo.
Dan bodohnya aku percayakan hal itu.
Bodohnya aku percaya.
Bahwa Bopo akan menolongku.
Menutupi semua kesalahanku.
Ditutupi oleh.
itu adalah kebetulan aku
Yang seharusnya aku.
Mungkin ini yang memang Bopo mau.
Bopo ingin melihatku di penjara, kan?
Karena pada akhirnya ada yang mengikuti jejak Bopo.
Bopo akan melihatku memakan sampah seumur hidupku di dalam penjara.
Dan aku akan mendendam dengan bopo kandungku sendiri.